Jalan Rawa Bebek ke rumah pacar saya. Kalian sedang apa?
Pak Sopyan. Masya Allah, kalian mabok duren. Masa?
Tis. Ojak mana? Nggak tahu.
Kamu jualan duren? Bukan buat dijual. Gue beli duren ini karena gue seneng banget udah jemput.
Ani yang jaraknya jauh. Jauh kok seneng? Ya seneng dong. Berarti Ani meluk gue nya lama.
Rese lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Be. Masuk, Be. Emang mau. Tapi masih basah.
Udah nih, Beh. Silakan masuk. Ya.
Si Tisna mana? Udah, nggak usah mikirin dia.

Juga empet sama dia.
Gue yang buka aja belum makan. Ya elah maaf, lu terusin aja bukanya.
Gua terusin makannya.
Di sini air kagak kering ya? Alhamdulillah kagak, Be. Emang air di rumah Babe kering ya?
Itu dia. Pas gua mau bikin kopi.
Tahu-tahu air udah kering aja.
Oh, jadi Babe mau ngopi di sini.
Syukur dah kalau lo ngerti.
Jak, bener gak sih kalau durian yang pahit itu ada alkoholnya?
Ah, lo masih percaya aja sama gosip.
Nih ya, kalau duren ada alkoholnya, itu pohonnya pasti digerebek sama polisi.
Ini kopi instan dari pabrik ya?
Bukan, Be. Ini kopi instan dari warung.
Pantesan lebih wangi.
Mai, gue dengar mantu lo si Ojak udah pulang dari Lampung.
Udah be, kemarin malam.
Oh gitu ya.
Kalau si Ojak bawa kopi dari Lampung, gue minta ya buat ngopi di rumah.
Katanya air di rumah Babe lagi kering.
Gue kok pusing ya?
Lo juga tuh.
Kalau lagi berdua gini, gue inget masa remaja.
Waktu itu gue lihat lu jalan berdua.
Sama almarhum si Junet, bapaknya si Ojak.
Terus, Babe ikutan jalan sama kita?
Gua kesel ngeliat lu jalan berdua.
Gua ngincer kepalanya si Junet.
Kena kepala saya, Be.
Kena kepalanya Haji Pengki.
Yang kebetulan lewat.
Lur, tanahnya nggak rata.
Bukan tanahnya nggak rata.
Kaki lu tinggi sebelah.
kaki lo tinggi sebelah
kaki lo tinggi sebelah
kaki lo tinggi sebelah
kaki lo tinggi sebelah
kaki lo tinggi sebelah
kaki lo tinggi sebelah
kaki lo tinggi sebelah
Sebentar lagi sih mau sholat asar.
Ya udah kalau gitu gua pamit ya.
Sendal gua terbalik.
Ke Jalan Rawa Bebek.
Ke rumah pacar saya.
Kalian sedang apa?

Bisa.
itu kepada itu
Ya udah turun deh. Kok saya yang turun? Kan penumpangnya Bapak. Pak.
Memang motor kamu.
Kok bapak yang bawa?
Kamu mabuk duren.
Tadi hampir nabrak, jadi saya yang bawa.
Saya ngojek dong, bapak penumpang.
Berarti Bapak bayar dong.